Ya, namun kita simak informasi ini terlebih dahulu. Presiden Joko Widodo belum banyak berkomentar.
Terkait kejadian penyerangan yang menimpa Menko Polhukam Wiranto kepada awak media.
Ia hanya mengatakan akan segera menuju RSPAD untuk menjenguk Wiranto.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Nesya Megawati di RSPAD Jakarta.
Selamat sore Nesya, apakah Menko Polhukam Wiranto sudah tiba di RSPAD Gatot Subroto?
Ya, selamat siang Aldi, bahwasannya Menko Polhukam Wiranto yang menjadi korban penusukan pada siang tadi.
Sudah tiba di ICU ataupun di IGD dari RSPAD sekitar pukul 14.45 lalu.
Wiranto kemudian tadi dari RSUD Pandeglang lalu menggunakan heli menuju ke RSPAD.
Meskipun sudah dilakukan perawatan, pengobatan di RSUD di Banten atau Pandeglang, Banten.
Tapi tetap prosedur sesuai dengan.
Mekanisme yang ada yakni Wiranto menuju atau dibawa dulu ke IGD.
Untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Apakah nanti akan bisa keluar ataupun justru akan mendapatkan perawatan lebih lanjut di RSPAD.
Kita juga masih menunggu hasil dari perawatan ataupun pengobatan dari Wiranto itu sendiri.
Sejauh ini memang Aldi, bahwasannya tadi ada sejumlah tokoh ataupun pejabat yang sudah tiba.
Seperti misalnya tadi ketika pada saat datang kami memberikan informasi.
Mendagri Cahyokumolo.
Molo yang kemudian tadi sudah bersiap di depan ruang IGD untuk menyambut.
Ataupun menemani dari pemeriksaan dari Wiranto itu sendiri.
Sementara itu tadi baru saja tiba Menpan RB Syafruddin sebelumnya juga sudah tiba.
Memang kita tidak bisa menggambarkan secara langsung, Aldi, karena memang akses untuk
Kita melihat bagaimana ruang ICU dan bagaimana seperti prosesnya memang juga.
Dijaga ketat bahwasannya kami media juga sulit untuk mengakses.
Untuk bisa melihat bagaimana perawatan di dalam ataupun bisa.
Menjangkau untuk ke tempat yang lebih dekat lagi.
Tetapi memang bisa dipastikan bahwasannya Menko Polhukam Wiranto sudah tiba di RSPAD.
Pada pukul 14.45 yang lalu.
Dipastikan sudah tiba di RSPAD.
Jika Anda memantau pada saat ketibaan Wiranto di RSPAD, apakah Menko Polhukam
Dalam keadaan sadar atau kemudian dibawa dengan kondisi yang tidak sadar?
Aldi, bahwasannya tadi Menko Polhukam Wiranto menggunakan ambulans langsung menuju ke ruang IGD.
Memang akses dari kita memantau dari sini menuju ke dalam sana sekitar ada sekitar 10 meter.
Sehingga kita tidak memastikan bagaimana kondisi dari Wiranto itu sendiri.
Tetapi kalau kita bisa melihat dari ketika pada saat dirawat, ketika Wiranto yang menjadi korban penusukan.
Tiba di RSUD yang berada di Pandeglang, Banten, kondisinya dalam kondisi sadar.
Nah, dalam pemeriksaan di sana memang dikatakan ada dua luka tusuk.
Nah, tetapi apakah dari hasil ini
Berapa luka tusukan.
Apakah dalamkah tusukan tersebut? Sejauh ini kita masih melihat ataupun masih menunggu hasil dari pemeriksaan dari dokter itu sendiri.
Karena memang bagaimana hasilnya dan juga prosedurnya sendiri kami juga masih menunggu, Aldi.
Tetapi memang tadi menggunakan ambulans.
Kira-kira ada di belakang sana, Aldi, kita juga tidak bisa melihat secara lebih dalam lagi karena awak media ada kesulitan akses untuk bisa mendekati dari depan ruang IGD dari RSPAD Gatot Subroto.
Kita juga masih menanti.
Nanti ada sejumlah pejabat yang dikabarkan juga akan melihat ataupun menjenguk dari Menko Polhukam Wiranto.
Ya, Nesya, Mendagri Tjahjo Kumolo sudah berada di sana, Panglima TNI juga dikabarkan ada di sana, dan Presiden Jokowi juga sedang mengarah ke RSPAD Gatot Subroto.
Apakah kemudian pengamanan di RSPAD Gatot Subroto ini ditingkatkan?
Ya, Aldi, bahwasannya memang untuk keamanan sendiri memang benar sekali kami dapat informasi dari tim kami yang juga berada di istana, yakni Edo dan juga Rivozi sudah.
Wiranto, Presiden Joko Widodo sedang menuju untuk RSPAD untuk menjenguk bagaimana keadaan dari Menko Polhukam.
Untuk keamanan sendiri kalau kita melihat memang untuk akses banyak sekali pihak keamanan, pihak kepolisian dan juga maupun juga aparat sudah berjaga-jaga ketika kami tadi melewati atau menuju ke RSPAD.
Di beberapa titik sudah ada penjagaan seperti kepolisian, lalu juga ketika sampai memang untuk akses menuju ke sana.
Kalau biasanya pada hari biasanya kita bisa melewati gerbang sebelah sana, Aldi.
Untuk saat ini kami dilarang untuk bisa menuju sana.
Begitupun juga untuk menuju ke ruang IGD, kami tidak diperkenankan untuk bisa masuk ke daerah ataupun masuk di gerbang dari IGD sendiri.
Artinya bahwasannya pengamanan untuk menuju ataupun ada akses yang kemudian memang harus dijaga untuk ketika prosedur ataupun sebuah insiden penusukan ini terjadi.
Terutama juga menyangkut seorang pejabat, seorang menteri ketika memang adanya sebuah insiden seperti ini.
Kami akan tunggu kabar terbaru dari Anda, terutama bagaimana kondisi dari Menko Polhukam Wiranto pasca medical check-up yang dijalani di RSPAD Gatot Subroto.
Untuk sementara terima kasih.
Koresponden CNN Indonesia Nesya Megawati melaporkan dari RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.